Lagi, pemerintah menurunkan target pertumbuhan ekonomi tahun ini.
Menteri Keuangan Sri Mulyani memprediksi ekonomi Indonesia.
Pada ataupun juga sepanjang tahun 2017 tumbuh 5,15%.
Sebelumnya Sri Mulyani memperkirakan pertumbuhan ekonomi tahun ini mencapai 5,17%. Maupun adanya.
Proyeksi tersebut lebih rendah dari asumsi makro dalam APBNP 2018 yang mencapai 5,2%.
Kendati turun, Sri Mulyani menilai adanya ruang gerak bagi ekonomi nasional.
Untuk tumbuh, terutama yang berasal dari perekonomian global.
Dan penguatan sektor perdagangan internasional.
Pemerintah cukup optimistis terhadap berbagai proyek infrastruktur yang sedang dibangun.
Dapat mendorong motor ekonomi nasional.
Dan ini adalah sejumlah prediksi pertumbuhan ekonomi.
Oleh berbagai lembaga.
Keuangan kita lihat Bank Indonesia sebelumnya memproyeksi ekonomi Indonesia.
Sepanjang 2017 tumbuh 5,1%.
Ini bersamaan dengan tiga lembaga internasional yang memproyeksi ekonomi Indonesia.
Hanya akan tumbuh 5,1% yaitu Bank Dunia, IMF, dan juga ADB.
Dan bila kita melihat seperti apa target APBNP 2017.
Lebih tinggi targetnya ada di 5,2%.
Tapi paling tidak ekonomi Indonesia masih tumbuh di atas level 5%.
Di tengah upaya pemulihan pasar keuangan global.